Video amatir ini merekam kepanikan di pasar tradisional Ciawi, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa.
Barat, Minggu sore. Puluhan pedagang berlarian menyelamatkan barang dagangan untuk menjauhi.
Lokasi kebakaran. Sejumlah kios pedagang sayuran dan pakaian di Blok C Pasar Tradisional Ciawi.
Hangus dilalap si jago merah. Banyaknya material yang mudah terbakar, ditambah embusan angin membuat
Api cepat merambat. Warga dibantu aparat berusaha memadamkan api dengan alat seadanya.
Beberapa orang berusaha menyiramkan air menggunakan ember. Sebagian lagi berusaha
Mematikan api dengan besi pemukul. Wah, ratusan sih kalau blok 1, blok C. Ada.
Api berasal dari toko mana, Pak, katanya, Pak? Ya. Api sumber asalnya dari toko mana awalnya?
Awalnya katanya sumbernya itu dari sayuran, Korsleting listrik. Dari sayuran. Oh.
Polisi masih mendalami penyebab pasti kebakaran ini. Dari keterangan awal diduga kebakaran akibat
Dari korsleting listrik. Jam yang lalu telah terjadi kebakaran di Pasar Ciawi ini, dan saat ini ada beberapa
Sekitar puluhan kios yang memang terbakar dan pihak kepolisian dan pihak terkait masih mencari.
Penyebabnya. Namun dugaan sementara adalah dari korsleting listrik.
Sementara pemerintah daerah belum bisa memastikan total kerugian akibat peristiwa ini. Proses
Penghitungan akan dilakukan dengan mengumpulkan pedagang. Jumlah kios yang berada di Blok C yang
Seluruhnya habis dilalap api dan kita.

Diketahui beberapa bulan silam, Pasar Ciawi ini juga sempat terbakar.
Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.